Menjadi tenaga kesehatan meskipun pekerjaannya di balik meja.
Namun bukan suatu hal yang mudah untuk dijalani pada masa pandemi ini.
Hal itulah yang dirasakan Rocky Purnama.
Yang setiap harinya bertugas sebagai staf pendaftaran di Puskesmas Babakan Sari,
Kota Bandung, Jawa Barat.
Protokol kesehatan yang ketat harus dilakukan oleh pria berusia 27 tahun itu.
Apalagi istrinya pun seorang tenaga kesehatan.
Risiko tinggi terkena virus COVID-19 membuatnya harus bekerja ekstra hati-hati.
Jumat siang, Rocky yang sudah 2 tahun bertugas di Puskesmas Babakan Sari bekerja seperti biasa.
Tidak ada gejala apa pun yang dia rasakan.
Meski sehari sebelumnya Rocky menjalani satu dari 13 tenaga kesehatan yang divaksin di tempatnya bekerja.
Untuk gejala sih nggak ada ya, alhamdulillah kemarin paling gejala sedikit pegal aja di tangan yang disuntik di sebelah kiri.
Setelah itu mungkin agak sedikit ngantuk.
Di sore hari sekitar berapa 3 atau 4 jam setelah penyuntikan.
Itu baru kerasa ngantuk.
Aja sih paling untuk gejala nggak ada sih.
Normal sampai hari ini nggak ada.
Normal-normal aja, biasa-biasa aja.
Nakes lain yang diberi vaksin di Puskesmas Babakan Sari, Kota Bandung adalah Dr. Reisha Gasani.
Sejak bertugas menjadi dokter pada 2016 lalu, baru pada masa pandemi kali ini.
Perempuan berusia 29 tahun itu harus menjalani profesinya setiap hari dengan penuh tantangan.
Memeriksa kesehatan pasien harus tetap dilakukan dengan penuh ketelitian.
Meski kesehatannya sendiri berada dalam ancaman.
Pada Kamis 14 Januari lalu, Reisha sudah diberi vaksin COVID-19.
Dan sehari sesudahnya dia merasa baik-baik saja.
Meski awalnya mengaku agak khawatir karena vaksin COVID-19 adalah vaksin baru,
Tapi kini dia semakin yakin bahwa vaksin bisa menjadi jalan keluar dari situasi pandemi ini.
Setelah penyuntikan, kalau kata orang-orang kan pada ngantuk ya.
Di saya sih nggak ada rasa sama sekali.
Sampai sekarang juga nggak ada efek samping apa pun.

Ada yang dikhawatirkan nggak sih setelah penyuntikan biasanya ada apa gitu?
Palingan efek sampingnya aja sih ya, rasa nyeri atau pegal.
Tapi sampai saat ini sih pun saya juga nggak merasakan gitu keluhan-keluhan itu.
Para nakes yang telah divaksinasi rencananya akan diberi suntikan vaksin COVID-19 dosis kedua.
Pada 2 minggu mendatang atau pada tanggal 28 Januari 2022.
Di Bandung, sekitar 23.000 nakes ditargetkan akan mendapatkan vaksinasi.
Yang tersebar di 191 fasilitas kesehatan.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.